Akibat hujan deras yang terus mengguyur, bukit setinggi 60 meter di Dusun Oro-Oro Ombo, Kabupaten Trenggalek, Senin pagi longsor.
Akibat kejadian itu, dua rumah warga rusak parah tertimbun material longsor.
Tanah longsor yang terjadi di Dusun Oro Oro Ombo, Kabupaten Trenggalek ini sempat membuat panik warga sekitar.
Hanya beberapa saat setelah warga membersihkan desa, tebing setinggi 60 meter tiba-tiba ambrol.
Akibatnya dua rumah warga tertimbun sisa material longsoran.
Untuk menghindari kerugian yang lebih besar, puluhan anggota dari kepolisian, Perhutani, dan masyarakat mengevakuasi seluruh perabotan rumah tangga milik korban.
Evakuasi dilakukan karena kondisi rumah cukup parah.
Tembok bagian belakang dan samping hancur tertimpa tanah dan batu, bahkan ruangan penuh dengan tanah.
Tebing longsor juga terjadi di Desa Olak Alen, Kecamatan Selorejo, Kabupaten Blitar.
Dua rumah milik warga ambruk tertimpa material longsor.
Bahkan akibat getaran yang cukup keras, belasan rumah warga mengalami retak.
Sementara jalan desa juga ikut longsor hingga putus total.
Untuk mencegah jatuhnya korban jiwa, petugas kepolisian memasang polis lain di lokasi yang tanahnya retak dan amblas.
Pemerintah desa setempat juga telah membuat posko pengungsian dan mengevakuasi 8 kepala keluarga di radius sekitar 300 meter dari lokasi longsor untuk menghindari bahaya longsor susulan.